Ripple, Sang Roh Air, bagian 2.
Dalam episode Ripple Sang Roh Air sebelumnya.
Kita melihat bahwa dalam tekadnya untuk menyelamatkan anak kecil.
Ripple meminta teman-teman musimnya membantunya dengan banyak berkat ajaib.
Tapi perjuangan Ripple masih jauh dari selesai.
Perjalanan terpentingnya menuju matahari.
Untuk bertemu dengan peri api baru saja dimulai.
Aku selalu bertanya tanya seperti apa awan itu.
Setelah bertemu dengan semua musim.
Ripple sekarang berada di jalur matahari.
Tidak ada yang pernah melakukan perjalanan sejauh itu.
Terutama peri air.
Tapi Ripple kecil kita yang manis berani dan fokus.
Segera awan halus menghilang.
Dan semburan angin meniup Ripple ke timur yang jauh.
Jika itu tidak cukup.
Langit tiba-tiba menjadi gelap.
Dan guntur menyerang Ripple kecil yang hampir menyakitinya.
Dia terombang ambing di udara seperti dipukul oleh gelombang laut yang marah.
Oh, ampuni aku.
Ini memang perjalanan yang mengerikan.
Oh, akankah aku melihat sinar matahari lagi?
Ripple tidak menyerah dalam menghadapi tantangan ini.
Dan akhirnya dia terlempar.

Ripple belum pernah melihat bintang dari dekat.
Itu adalah hal yang paling indah.
Oh, aku berharap bisa tinggal di sini dan melihat bintang bintang.
Tapi anak itu masih tertidur. Aku harus pergi.
Saat Ripple terus mengambang di angkasa,
Dia tiba-tiba mulai merasa lebih hangat.
Dan lebih hangat.
Dan lebih hangat sampai dia tidak tahan lagi.
Oh ya ampun.
Peri api pasti sudah dekat.
Karena panas ini membuatku lemah.
Tunggu, kepingan salju Winter.
Ripple dengan cepat menarik kepingan salju dan menyelimuti dirinya sendiri.
Dia tahu aku akan membutuhkan ini. Tunggu.
Wow, ini sangat besar.

Ripple kagum dengan istana yang indah.
Tepat saat dia memeriksa rumah besar peri api.
Oh, aku peri air. Aku di sini untuk bertemu ratu.
Tidak ada yang bertemu ratu.
Oh, tolonglah, aku telah melakukan perjalanan jauh.
Kau bahkan tidak bisa membayangkan perjuanganku untuk sampai ke sini.
Aku mohon, biarkan aku bertemu dengannya.
Peri api tertarik untuk berjumpa dengan pengunjung kecil yang aneh ini.
Dia yakin ratu juga ingin tahu apa yang akan dikatakan.
Oleh roh air ini.
Dengan mata curiga dan berapi-api, peri itu membawa Ripple ke ratu.
Peri air? Bagaimana kau sampai ke sini dan untuk apa?
Yang mulia, aku telah melakukan perjalanan dari bumi untuk bertemu denganmu.
Ripple menjelaskan keseluruhan cerita kepada ratu dan mendesaknya untuk membantu.
Anak itu harus bangun, Yang Mulia. Dia seorang anak kecil. Ibunya pasti sedih.
Aku tahu akan keajaiban yang bisa bangunkan bocah itu.
Tapi itu membutuhkan percikan dari kita semua tujuh hati peri api.
Karena hanya itulah cara yang cukup hangat untuk membangunkannya.
Ripple sekarang ketakutan. Itu permintaan yang besar.
Percikan dari hati mereka?
Yang mulia, itu.
Tidakkah itu menyakitimu? Apakah tidak ada cara yang lain?

Tidak ada yang menyakiti kami, kau peri.

Tapi kau benar.
Ini adalah harga yang besar untuk dibayar.
Apa yang kau miliki sebagai imbalan untuk kami?
Ratuku, keinginanmu akan menjadi perintahku.
Aku tidak membawa apa pun untuk ditawarkan.
Tapi yang harus kau lakukan hanyalah meminta.
Dan aku berjanji akan memberikannya.
Sepertinya kau bertekad.
Nah, ada satu hal yang bisa kau dapatkan untuk kami.
Aku benci melihat peri sepertimu memakai mutiara yang indah.
Kami tidak bisa memakai perhiasan apa pun karena semua yang kami sentuh akan meleleh.
Bumi dikenal dengan mutiara uniknya.
Kau ambil percikan kami dan bangunkan anak itu.
Tapi kau harus kembali dengan beberapa mutiara unik yang tidak akan meleleh karena panas kami.
Ripple dengan sungguh sungguh berjanji dan menyetujui semua yang dikatakan peri.
Semua tujuh peri kemudian berkumpul dan berpegangan tangan.
Mereka semua menyanyikan lagu terindah yang pernah didengar oleh Ripple.
Ripple melihat dengan kagum saat percikan dari hati peri api berkumpul dalam satu nyala api merah.
Sang ratu mengambil nyala api dan meletakkannya dengan lembut.
Ke dalam labu kristal dan menyerahkannya kepada Ripple.
Ripple sangat berterima kasih kepada para peri dan meninggalkan istana dengan janji akan segera kembali.
Saat dia punya percikan untuk menyelamatkan anak itu, Ripple kembali dengan bahagia dan cepat.
Semua peri bersorak saat mereka melihat Ripple kembali.
Yeay, Ripple kecilku yang pemberani.
Kau berhasil, Ripple.
Ripple membuka botol.
Dan percikan api menemukan jalan ke jantung anak itu.
Dan anak itu perlahan-lahan membuka matanya.
Kau berhasil, Ripple.
Semua peri menangis melihat anak itu.
Kau menangis? Bukankah kau terbuat dari air?
Tenang, Samudra. Sekarang kau harus membawa anak itu kembali ke ibunya.
Dan aku punya tugas yang lain.
Ripple menjelaskan bagaimana peri api sekarang ingin dia membawakan mereka permata yang tidak meleleh.
Apa? Ripple, tidak ada permata yang tidak akan meleleh karena panasnya peri api.
Tunggu, aku punya banyak permata di bawah.
Aku akan mengantarkan anak itu ke ibunya dan membantumu, Ripple. Kita semua akan membantumu.
Dengan janji itu, anak kecil itu ditaruh di atas perahu dan dibawa kembali ke laut.
Cerita itu jauh dari selesai.
Peri air segera mulai mencari di setiap sudut planet ini untuk menemukan batu batu unik tersebut.
Setelah tasnya penuh dengan permata, para peri mengucapkan.
Sampai jumpa kepada Ripple kesayangan mereka yang kemudian akan membawa permata itu kembali ke peri api.
Sang ratu dan peri lainnya berkumpul dan mencoba semua permata satu persatu.
Berani sekali kau.
Kau mengejek kami dengan membawakan batu-batu ini.
Yang mulia, aku.
Beri aku waktu lagi, Yang Mulia.
Aku berjanji akan kembali.
Dan jika kali ini aku tidak mendapatkannya, kau bebas melakukan apa pun yang kau mau.
Oh, tentu saja.
Pergi sekarang juga.
Ripple berbalik dan menceritakan semuanya kepada teman-temannya.
Semua peri sekarang takut dengan apa yang akan dialami Ripple.
Tunggu, Ripple, bagaimana aku bisa melupakan ini?
Ini, ambil ini.
Itu sangat cantik. Apa itu?
Ibu anak kecil itu memintaku untuk memberikan ini padamu.
Ini adalah mutiara air mata.
Mutiara air mata.
Iya benar, ketika aku membawa anak itu kembali ke ibunya, dia berlari ke arahnya dan memeluknya erat-erat.
Dia sangat bahagia sehingga dia mulai menangis dan setiap air mata yang jatuh ke tanah berubah menjadi mutiara.
Dia mengambilnya dan menenunnya.
Spring, summer, autumn, dan winter.
Semuanya memberitahuku tentang perjuangan Ripple yang
Dani saat mereka lewat.
Jiwa kecil yang baik hati itu menggerakkan gunung dan langit untuk menyelamatkan anakku.
Jiwa yang bersahabat dan penuh kasih seperti Ripple yang membuat planet ini menjadi indah.
Berilah dia ini, oke?
Ripple, ini adalah percobaan terakhir.
Mutiara ini terbuat dari cinta dan pengorbanan seorang ibu.
Jika mutiara ini tidak berhasil, maka berakhir.
Ripple yang pemberani menyerahkan mutiara itu kepada para peri.
Begitu ratu menyentuh kalung itu, ketujuh mutiara itu berubah menjadi tujuh kalung yang sama persis.
Sihir apa ini?
Tidak, ini adalah cinta seorang ibu.
Inilah satu-satunya kekuatan di alam semesta yang tidak melakukan apa-apa selain tumbuh.
Ratu Api merasa sangat rendah di hadapan Ripple, sehingga dia menawarkan Ripple tahtanya.
Kau telah menenangkan hati kami yang selalu berapi-api.
Kami berharap kau menjadi ratu kami.
Ambil tahta ini dan bimbing kami dengan kebijaksanaan dan cintamu.
Aku sangat tersanjung dengan sikapmu yang mulia.
Tapi orang tidak boleh lupa dari mana mereka tumbuh.
Aku akan selalu menjadi peri air.
Teman-temanku dan samudera adalah keluargaku.
Mereka adalah alasanku menjadi diriku.
Mereka tidak bisa ditinggalkan dan sekarang hatimu telah menemukan apa yang selalu pantas kau dapatkan.
kau yang paling baik
Yang paling cocok di atas tahta itu.
Kau membawa kehangatan selama musim dingin yang dingin.
Dunia ini membutuhkanmu sama seperti dia membutuhkanku.
Kita semua memiliki peran masing-masing di dunia.
Sang ratu meneteskan air mata, mendengar kata-kata bijak dari peri air kecil.
Dia menerima tahtanya kembali dan mengucapkan selamat tinggal kepada teman barunya.
Ripple kembali ke bumi dan bahagia bersama keluarganya.
Dan sekarang dia memiliki keluarga baru yang tinggal di jalur matahari di istana yang begitu indah.